Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menyatakan Kementerian Agama tidak bisa mengintervensi.
Pondok Pesantren Modern Darussalam Gontor di Ponorogo, Jawa Timur.
Terkait kasus meninggalnya salah satu santrinya.
Meski demikian, pihaknya akan menjatuhkan sanksi jika terbukti terjadi pelanggaran.
Menurut Menteri Agama dalam acara Bincang Kebangsaan pada Rabu siang,
Pesantren merupakan lembaga yang bersifat otonom dan independen.
Sehingga tidak semua pihak boleh mencampuri urusan internalnya.
Meski demikian, saat ini Kemenag masih terus melakukan pendekatan lewat stakeholdersnya di daerah.
Terkait dengan sanksi terhadap Pondok Pesantren Gontor.
Yakut menyatakan akan menjatuhkan sanksi jika pesantren terbukti melakukan kesalahan.
Sebelumnya diketahui seorang santri Pondok Pesantren Darussalam Gontor meninggal dunia.
Setelah diduga mengalami penganiayaan di pesantren.
Pengawasan bisa, tetapi.
Kalau disebut bahwa kita melakukan intervensi atau campur tangan yang dalam dalam pesantren.
Nggak bisa, karena itu lembaga yang sangat independen dan tidak struktural di bawah kementerian itu enggak.
Itu terbukti secara sistematis ya pesantren melakukan kekerasan, pelecehan dan seterusnya ya.
Kita cabut izin operasionalnya.
Karena izin operasional pesantren itu ada di Kementerian Agama.